Komunitas Pasien Cuci Darah Indonesia atau KPCDI menyatakan akan menggugat Peraturan Presiden Nomor 75 Tahun 2019.
Tentang jaminan kesehatan ke Mahkamah Agung agar dibatalkan.
Ketua Umum dari KPCDI, Tony Samosir menyatakan kepada cnnindonesia.com.
Saat ini pihaknya tengah berdiskusi dengan kuasa hukum untuk mengajukan gugatan.
Gugatan diajukan karena kenaikan iuran yang akan mulai diberlakukan 1 Januari 2020 tersebut.
Berpotensi memberatkan masyarakat terutama yang tergabung dalam komunitasnya.
Terlebih sebagian besar pasien cuci darah tersebut saat ini sudah kehilangan pekerjaan.
Karena dianggap tidak produktif.
Selain berencana menggugat aturan tersebut, Tony juga ingin mengadu kepada DPR.
Tony mengaku sudah mengirimkan surat ke DPR supaya bisa melakukan audiensi dengan Komisi 9 DPR RI.